Ya, hutan merupakan kekayaan kita, sumber kehidupan dan keindahan, merupakan paru-paru dunia dan wajib ya dan merupakan tanggung jawab kita semua untuk menjaga keindahannya, keberlangsungannya dan kelestariannya.
Tapi bukan berarti bahwa kawasan hutan tidak boleh dimanfaatkan ya, khususnya bagi masyarakat yang tinggal di sekitarnya, yang bisa tentu saja mendapatkan nilai ekonomis dari hutan.
Tapi yang penting adalah dengan melakukannya secara keberlangsungan ya, tidak merusak tapi memberikan kelestarian terhadap hutan sehingga akan tetap terjaga dengan baik ya.
Insight with Desi Anwar kali ini berada di kawasan.
Yang begitu indah ya, bernama Bukit Peramun di Desa Air Selumar di Kabupaten Belitung di Provinsi Kepulauan Bangka Belitung untuk melihat ya bagaimana para komunitas di sini menjaga kelestarian hutan tapi juga memanfaatkannya sehingga kita semua ya para wisatawan ataupun pengunjung yang datang ke hutan ini juga bisa menikmatinya.
Menjaga hutan bukan hanya tanggung jawab pemerintah.
Peran serta kelompok masyarakat dibutuhkan dalam merawat.
Lingkungan.
Keterlibatan masyarakat dalam mengelola hutan milik negara diakomodasi melalui program perhutanan sosial Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Hutan Bukit Peramun di Desa Air Selumar dikelola secara legal oleh kelompok masyarakat setempat menjadi salah satu kawasan ekowisata populer di Kabupaten Belitung, Kepulauan Bangka Belitung.
Berbasis hutan kemasyarakatan, komunitas Arsel diberi izin mengelola hutan produksi seluas 115 hektar ini untuk kebutuhan komersial secara terbatas.
Keberadaan komunitas Arsel terbukti berhasil mengurangi secara signifikan jumlah pembalakan liar dan penambangan timah di kawasan Bukit Peramun.
Peralihan profesi masyarakat dari penambang timah menjadi pengelola dan penyedia jasa lingkungan mulai berdampak positif.
Memanfaatkan hasil hutan bukan kayu, menjadi pemandu wisata, atau meraup keuntungan dari menjual cenderamata, dijadikan sumber ekonomi bagi masyarakat di sekitar hutan.
Dengan keberadaan perhutanan sosial, masyarakat di Desa Air Selumar kini memiliki sumber ekonomi baru dan kondisi alam yang lebih baik.
Untuk lebih mengetahui ya apa saja keunikan yang kita bisa dapati di Bukit Peramun ini,
Kita akan bertemu dengan Direktur Bina Usaha Perhutanan Sosial dan Hutan Adat KLHK,
Yaitu Bapak Bagus Herudoyo Ciptono yang kelihatannya sedang sibuk melakukan sesuatu.
Halo Pak Heru, apa
Kabar? Baik, Mbak Desi.
Halo kepada pemirsa kita.
Ini menarik nih apa yang kita dilakukan oleh Pak Heru. Bisa jelaskan sedikit kenapa berbicara dengan pohon, Pak Heru?
Inilah Mbak, ini kita harus mengetahui pohon apa yang ada di sini.
Dan kalau yang aplikasi lama itu kita hanya tulisan.
Dengan ini, dengan aplikasi Kepo, itu kita cukup mendengar.
Aplikasi lama itu mungkin ada ini ya.
Ya, QR gitu.
Seperti ada tulisannya.
Ada tulisannya itu, terus ada kayak barcode-nya.
Ini enggak, ini kayak titik-titik, tapi begitu di scan gini bisa bunyi.
Ini sangat bagus sekali karena apa? Seringkali kita males membaca.
Lebih senang mendengar.
Nah, dengan aplikasi ini kita bisa ngerti, oh ini pohon apa, umurnya berapa, terus apa manfaatnya untuk apa.
Itu sangat bagus sekali.
Mungkin Pak Heru ini agak terlalu jauh ya.
Kita masuk hutan tiba tiba sudah bicara aplikasi, barcode dan lain sebagainya.
Tapi sebenarnya ini merupakan salah satu keunikan ya dari kawasan Bukit Peramun ini.
Bagaimana ini dikelola.
Karena di sini katanya sudah memasuki era digital.
Jadi semua itu digital.
Jadi kalau kita masuk hutan biasanya kita bingung ya.
Kemudian biasanya ada label atau tulisan.
Tapi sekarang juga ada dengan metode barcode.
Tapi ini lebih canggih lagi.
Bukan barcode tapi pakai aplikasi.
Coba kita dengarkan.
Oh iya, mari Mbak.
Kita ingin tahu ini pohon apa?
Selamat datang di Bukit Peramun.
Nama lokal pohon ini adalah pohon seruk dengan nama latin Schima wallichii.
Wow. Luar biasa.
Iya, luar biasa sekali Mbak ini.
Saya baru menemui juga di sini, Mbak.
Saya juga pertama kali.
Biasanya ke hutan nggak pernah ada yang begini-begini.
Tapi mungkin sebelumnya kita bicara sedikit ya mengenai keberadaan hutan khususnya di Bukit Peramun ini.
Seperti kita ketahui kan pemerintah apalagi di bawah KLHK.
Kan punya yang namanya program perhutanan sosial.
Di mana bermitra ya baik dengan masyarakat ataupun dengan yang tinggal di sekitarnya.
Bagaimana kita bersama sama berkolaborasi untuk menjaga hutan.
Pak Heru, bisa ceritakan sedikit ini kenapa khususnya dipilih untuk bermitra dengan masyarakat di sini dari KLHK-nya?
Jadi pada tahun 2013 areal ini sudah dicadangkan.
Untuk kegiatan hutan kemasyarakatan.
Pencadangan itu dilakukan oleh Kementerian Kehutanan.
Jadi dulu tahun 2013 masih namanya Kementerian Kehutanan.
Pada tahun 2013 juga akhirnya bupati.
Jadi SK ini oleh Bupati menetapkan lokasi sebagai hutan kemasyarakatan.
Luas yang di Luasnya?
Diberikan sini merupakan hutan produksi terbatas itu 115 hektar. 115.
Nah, sebelum SK itu diberikan, apa peruntukan dari kawasan ini?
Ya kawasan hutan biasa.
Kawasan hutan produksi yang terbatas mungkin ya, yang tidak.
Yang dikelola oleh Dinas Kehutanan dulu, Dinas Kehutanan Provinsi Bangka, Kabupaten Belitung.
Tapi dengan program Kementerian Lingkungan Hidup Kehutanan sekarang ini atau sebelumnya Kementerian Kehutanan.
Masyarakat diberikan akses untuk mengelola hutan.
Bagaimana melestarikan hutan itu sembari sekaligus.
Memberikan pendapatan kepada masyarakat.
Diberikan akses, ada SK-nya berarti semuanya secara legal.
Sebelumnya mungkin sudah dimanfaatkan.
Mungkin bisa jadi izin oleh Dinas Kehutanan untuk melakukan pengelolaan hutan.
Tapi dengan akses legal itu, mereka tidak lagi takut dikejar-kejar.
Gimana sembunyi-sembunyi gitu, Mbak Desi.
Tapi betul-betul di sini diakui oleh negara.
Bahwa ini memang hak masyarakat untuk mengelola.
Bukan hak milik, Mbak Desi.
Untuk mengelola.
Untuk mengelola kawasan itu.
Untuk melestarikan hutannya.
Mbak Desi lihat sendiri kayak gini.
Dan untuk memberikan pendapatan kesejahteraan kepada masyarakat.
Dan ini hak ini diberikan untuk berapa tahun ke
Selama 35 tahun.
Selama 35 tahun ke depan.
Pak Heru, ini kan sekarang sudah istilahnya di bawah payung ya perhutanan sosial.
Dalam mitranya itu hutan.
Dengan komunitas lah istilahnya.
Berarti kan ya ada selain hak untuk mengelola tentu saja dengan cara cara lestari.
Bagaimana persisnya kolaborasi dan kemitraan ini berlangsung?
Apa saja yang boleh, tapi apa juga yang penting lagi yang tidak diperbolehkan dilakukan di sini?
Sebenarnya pertama Mbak, ini kan hutan produksi tapi terbatas.
Hutan produksi ya.
Dan produksi terbatas.
Jadi sebetulnya mereka.
ya mereka boleh
Menebang kayu boleh.
Itu yang saya appreciate dengan kelompok di sini.
Mereka boleh menebang kayu dan produksi boleh ditebang.
Kemudian dengan melihat ini, mungkin kemungkinan ini adalah hutan produksi terbatas.
Jadi penebangan selektif gitu.
Tapi dia nggak mau nebang kayu.
Dia lebih memanfaatkan itunya apa wisata alamnya.
Nah, kami juga membantu Mbak fasilitasi.
Contohnya, gimana kita nyusun membuat RKU.
Kita fasilitasi kelompok untuk menyusun rencana usaha.
Terus juga kita membantu.
Saya ini dua motor Mbak ATV untuk wisata.
Untuk mendukung wisata di sini.
Itu juga merupakan fasilitasi pemerintah.
Dan juga mereka juga diberi pendampingan.
Bagaimana melakukan usaha saya, bagaimana mengelola hutan itu yang baik.
Gimana melakukan itu memberikan kesejahteraan.
Seringkali kan kita oh ini ngambil kayu, tapi sejahtera hanya ngambil kayu.
Ternyata di sini enggak.
Kelompoknya lebih milih tadi.
Saya tidak mau nebang kayu.
Nah, ini unik sekali.
Walaupun dari segi perizinannya ini.
Tapi justru datang dari masyarakat sini.
Untuk memelihara hutan ini.
Karena mungkin juga visinya jauh ke depan.
Melihat bahwa menjaga kelestarian, keberlangsungan itu bisa menjadi sumber ekonomi yang jauh lebih baik.
Dalam hal ini pemerintah tidak harus terlalu banyak.
Istilahnya memberikan aturan do's and don'ts-nya ya.
Bahwa hutan produksi itu bisa untuk hutan bukan kayu.
Bisa untuk kayu.
Bisa pemanfaatan kawasan di bawah tegakan itu.
Untuk yang
Untuk Anda lindung.
Bisanya hanya pemanfaatan kawasan.
Untuk jasa lingkungan sama hasil hutan bukan kayu.
Tapi di sini kita makro itu saja aturannya.
Dan di sini Mbak Desi yang bagus itu.
Itu yang kita harapkan dari perhutanan sosial.
Jangan sampai masyarakat yang pemegang izin perhutanan sosial itu menjadi buruh lagi, Mbak.
Nah, itu dia.
Dari salah satu don'ts-nya ini.
Keterlibatan pengusaha atau orang luar masuk ke sini untuk mengelola itu bagaimana?
Mereka bisa melakukan kerjasama dengan program lainnya.
Tapi pelakunya adalah masyarakat.
Ya pasti ada kesepakatan.
PKS ya.
Perjanjian kerjasama antara pengolah di sini mungkin dengan pihak ketiga.
Yang nanti dibagi hasil.
Nah, itu juga diperbolehkan untuk kegiatan.
Tapi itu Mbak.
Pengelola itulah pelaku utamanya.
Jangan sampai nanti ini diserahkan investor.
Inspektor bergerak, pengelola jadi buruh saja.
Jadi hanya penonton.
Ya, sementara yang menikmati.
Investor.
Lumayan juga ini.
Mbak Desi, inilah batu kembar yang tadi saya sampaikan di bawah.
Dan batu kembar itu punya keunikan, punya legenda.
Jadi orang-orang yang masih lajang, masih belum punya pasangan itu bisa berkunjung ke sini.
Ya, kelihatannya banyak sekali ya yang unik ya dalam pengelolaan hutan ini dan juga ini secara alam memang betul-betul indah.
Masih alami, udaranya juga begitu segar.
Tapi apa apa saja mungkin kita bisa, Pak Heru, apa yang perlu dilihat kalau kita datang ke.
Kalau di sini Mbak, itu selain kita lihat menikmati by trekking itu jalan, kita melihat kerimbunan pohon, menghirup oksigen dengan baik.
Kita ada beberapa spot foto yang lainnya, Mbak.
Nanti setelah ini.
Sekarang. Kalau nggak ada spot fotonya berarti kita belum pernah ke sini.
Dan nanti kita akan menuju Batu Kembar namanya, Mbak.
Jadi tidak hanya anak kembar, tapi ada batu kembar.
Tapi jalannya memang lumayan.
Kita agak menanjak sedikit, Mbak Desi, melihat Batu Kembar.
Nanti kita bisa melihat di atas itu melihat kondisi Pulau Belitung.
Ya, di Batu Kembar.
Mari, Pak Heru.
Kalau masalah jalan sih nggak masalah bagi saya.
Ada batu ampar.
350.
Meter.

435 meter. Itu ada juga peramun kuliner.
Nah, ini kan berarti kan harus ada budget atau pendanaan anggaran di sini bagaimana?
Peran serta atau kolaborasi dari kemitraan ini apa yang diberikan juga gitu.
Membuat pengelolaan ini lebih bagus.
Yang pertama, kami memang memfasilitasi bagaimana membangun desain tapak di sini.
Itu dengan perencanaan yang baik.
Yang kedua, kita juga memberikan fasilitasi kayak tadi, Mbak.
Sarana wisata alam.
Kendaraan ATV kita berikan mereka untuk membantu.
Untuk kadang-kadang ada anak-anak yang mungkin tidak mampu jalan itu diberi kendaraan ATV itu.
Juga kita memberi kegiatan namanya pengembangan perhutanan sosial Nusantara.
Untuk memberikan bantuan juga.
Bahan untuk mereka membuat sarana-sarana wisata alam.
Juga kami membolehkan HKM ini atau semua perhutanan sosial untuk bekerja sama dengan para pihak.
Untuk bekerjasama dengan para pihak untuk membangun wisata itu lebih.
Asal pengelolaannya tetap di tangan masyarakat komunitas.
Dan juga menjual tiket dan lain menjual tiket segala macam.
Itu semua masuk ke kantong masyarakat. Masyarakat.
Tentu saja kalau mereka bekerja sama dengan investor.
Itu kan ya, mungkin ada bagi hasil dan lain sebagainya.
Tapi itu semua harus dengan batas batas bahwa ini tidak boleh merusak.
Ini berarti harus ada monitoring dan supervisi terus menerus.
Kami juga melakukan monitoring lewat sistem navigasi perhutanan sosial.
Itu salah satu alat monitoring bagaimana perkembangan dari lokasi-lokasi perhutanan sosial itu.
Dengan termonitor, kita jadi tahu.
Mama.
Kami punya alat evaluasi, Mbak Desi.
Yang namanya kalau baru diberi izin itu kinerja kategorinya itu biru.
Baru diberi izin.
Setelah kalau dia sudah dibuat rencana.
Terus unit usahanya sudah terbentuk.
Dia kategorinya adalah silver atau perak.
Naik kelas lah.
Naik kelas menjadi bergerak.
Setelah dia berusaha melakukan usaha kayak begini, terus menjual.
Ada pengunjung ke sini.
Ada peningkatan pendapatan.
Dia kategorinya adalah emas.
Kalau nanti sudah banyak pengunjung dengan hasil yang mungkin lebih besar lagi, lebih besar lagi.
Pengunjung dari seluruh Indonesia atau dari luar negeri.
Dia meraih lagi kategorinya adalah kategori platina.
Tapi kalau misalnya tiba-tiba dalam perjalanan.
Tidak sesuai dengan perizinan dan lain sebagainya.
Justru malahan merusak.
Itu pasti ada ini ya.
Kami ada evaluasi setiap 5 tahun.
kan izinnya diberikan tiga puluh lima tahun
Tahun. Jadi itu harus terus.
Tetap harus dievaluasi, Mbak.
Dan diberikan pemahaman-pemahaman itu.
Baik, kita sekarang katanya tadi ke Batu Kembar ya?
Ke Batu Kembar.
namun ini dia batu kembar
Hanya.
Nanjak kita sekarang.
Mbak Desi, inilah batu kembar yang tadi saya sampaikan di bawah.
Dan batu kembar itu punya keunikan, punya legenda.
Jadi orang-orang yang masih lajang, masih belum punya pasangan itu bisa berkunjung ke sini.
Mudah-mudahan di sini nanti bisa mendapat jodohnya.
Iya, mudah-mudahan Pak Heru juga bisa dapat jodoh lagi. Mungkin kita.
Perlu memegang ini.
Mungkin kita di sini sebenarnya berada di belum di puncaknya.
Belum, belum di puncak.
Peramun. Nah, Bukit Peramun ini merupakan bagian dari kawasan hutan produksi.
Dan ini dikelola oleh masyarakat setempat bekerja sama dengan tentu saja pemerintah di bawah perhutanan sosial.
Dan yang penting adalah bagaimana menjaga kelestarian hutan ini tanpa merusak.
Tapi juga bisa memberikan nilai ekonomi ya bagi masyarakat setempat.
Dan kalau kita lihat pengelolaannya Pak Heru tadi katanya ada peringkat-peringkat.
Dalam mengelola ada tingkat kesuksesannya, ada silver, ada emas, ada platinum.
Ini sudah berapa kira-kira?
Kalau ini melihat ini minimal sudah goal.
Sudah emas ya?
Kenapa? Karena pertama di sini sudah mulai dikelola.
Dikelola yang malah lebih bagus dari beberapa tempat lain.
Dan sudah ada pengunjung yang ke sini.
Kurang lebih sekitar 20-an ribu sampai 30 ribu per tahun.
Pengunjung yang datang ke sini.
Dan itu tidak hanya turis dari dalam negeri, tapi juga dari mancanegara.
Itulah yang menjadi dasar kami untuk menentukan.
Karena kalau sudah goal itu paling nggak sudah terpasarkan.
Kalau wisata alam itu sudah ada pengunjung yang datang, sudah memberikan pendapatan bagi masyarakat.
Iya, nanti kalau untuk platinum mungkin ada upaya-upaya tertentu yang harus dilakukan.
Pak Heru ini kan dari.
Sebagai Direktur Bina Usaha Perhutanan Sosial.
Apalagi yang bisa dilakukan oleh KLHK ya untuk meningkatkan peringkatnya?
Taruhlah menjadi platinum.
Karena saya lihat ini banyak sekali potensi yang bisa dikembangkan.
Jadi ini memang kami bisa memberikan bantuan berupa fisik maupun non fisik.
Fisik mungkin bentuknya bukan peralatan atau sarana, penambahan sarana wisata alam di sini.
Sehingga membuat lebih menarik.
Membuat lebih banyak spot.
Spot wisata yang bisa dimanfaatkan.
lebih banyak aktivitasnya juga yang bisa dilakukan oleh
Yang bisa juga di sini. Ya.
Yang kedua, aktivitas non fisik.
Mengikut sertakan ketua kelompok minimal di sini atau masyarakat di sini untuk mengikuti pelatihan-pelatihan bagaimana mengelola wisata alam yang baik.
Yang kedua, mengikutkan di sini untuk ikut studi banding ke tempat wisata yang mungkin sudah maju.
Untuk belajar bagaimana sih kelola wisata itu.
Yang ketiga memasukkan ini wisata ini, Mbak.
Yang namanya Gumudu.
Aplikasi itu merupakan bank wisata.
Yang nanti para mungkin seperti travelog.
Buka tiket.com bisa ngambil ini untuk ditawarkan kepada para masyarakat yang lainnya untuk bisa berkunjung atau mengetahui bagaimana di sini.
Pak Heru, mungkin waktunya kita bertemu langsung dengan masyarakat di sini.
Bagaimana mereka mengelolanya.
Apa juga harapannya.
Dan.
Kira-kira mungkin bantuan apa lagi yang bisa diberikan ya oleh pihak pemerintah khususnya.
Tetaplah bersama Insight with Desi Anwar langsung dari Bukit Peramun ya di Kabupaten Belitung.
Tetaplah bersama kami.
Nah, bagaimana kami bisa efisiensi?
Kalau jasa wisata itu kan dia di pelayanan.
Sehebat apa pun pelayanan tanpa ada efisiensi kita tetap rugi.
Jadi kami pola pengelolaan bagaimana mudah dan murah.
Salah satu jalan pendekatan adalah teknologi.
Insight with Desi Anwar kali ini dari sebuah lokasi yang sangat unik ya.
Di puncak Bukit Peramun di Desa Air Selumar ya, di Kabupaten Belitung.
Saya sudah ditemani oleh dua narasumber.
Direktur Bina Usaha Perhutanan Sosial dan Hutan Adat Heru Doyo Ciptono.
Dan juga sekarang sudah ada di samping saya Adi Darmawan.
Yang merupakan ketua dari kelompok komunitas Arsel.
Nah, lokasi ini sangat unik karena kita dikelilingi dengan kawasan hutan yang begitu indah.
Dan ini juga sekarang merupakan salah satu destinasi wisata yang menarik.
Destinasi ekowisata perlu kita kunjungi.
Dan pencetusnya ide untuk ekowisata ini ternyata datang dari Adi ini.
Nah, Adi ini merupakan putra daerah di sini ya.
Sejak tahun 2006 mendirikan ya kelompok komunitas Arsel itu sendiri.
Nah, Adi dan juga Pak Heru, kita dari tadi sudah begitu banyak ya.
Menikmati, mengagumi bukan saja keindahannya.
Tapi juga fasilitas yang ada di sini sehingga memudahkan kita untuk berkunjung.
Mengenal dan memahami ya mengenai hutan ini sendiri.
Nah, Adi, apa apa saja yang bisa kita dapati di sini dari segi faunanya, floranya?
Dan juga mungkin nama Bukit Peramun itu sendiri ya, asal usulnya itu apa?
Ya, jadi nama Bukit Peramun itu sebenarnya dari kata peramuan.
Jadi di sini secara kearifan lokal.
Pada zaman dulu sampai sekarang.
Dijadikan tempat meramut obat, istilahnya tanaman herbal.
Sehingga mulai kita identifikasi istilahnya.
Makanya di sini sejak tahun 2008 kita mulai identifikasi jenis tanamannya.
Betul apa tidak ini menjadi tempat peramuan herbal oleh masyarakat.
Ada kira-kira berapa ini jumlah tanaman yang di herbal bisa ditemukan?
Yang kami temukan itu ada 147 jenis pohon.
Tapi itu warisan budaya tak benda yang butuh kajian ilmiah untuk lebih mengeksplor.
Kalau dari segi faunanya yang menarik, yang unik.
Fauna yang kita unggulkan di sini Tarsius.
Tarsius itu datangnya di malam hari.
Cuman kenapa kita jual paket untuk pengamatan itu panjang lah ceritanya.
Kenapa wisata ini kita buka panjang.
Ya mungkin ini mungkin waktunya untuk kita buka.
Karena seperti kita ketahui sebenarnya pulau ini kan kaya ya, bukan saja hutannya.
Tapi mineralnya dan lain sebagainya dan sudah banyak ya dan dieksploitasi ya jadi daerah pertambangan.
Ini mungkin bisa cerita sedikit asal usul kenapa didirikan kelompok Arsel.
Dan kenapa sangat tertarik untuk membuat kawasan hutan ini dikelola dengan cara cara ekowisata?
Ya, Belitung ini kan pulau kecil.
Salah satu pulau kecil kendala di masa depan adalah kekurangan air bersih.
Nah, kita concern di Bukit Peramun ini karena di kawasan ini ada 12 titik sumber mata air bersih.
Jadi waktu itu kita mulai inisiasi tahun 2006, concern kita di sumber mata air.
Nah, kemudian seiring perjalanan waktu ternyata ini kawasan hutan.
Kita terima kasih dengan pihak kementerian.
Iya, baru.
Bahwa ini merupakan kawasan hutan produksi.
Hutan, kemudian kita mulai inisiatif 2012 itu ajukan izin.
Izinnya keluar seluas 115 hektar dengan pola hutan kemasyarakatan di jasa lingkungan.
Nah, kemudian dari situ kita mulai percaya diri tuh untuk mengelola ini agar lokasi ini tidak ditambang atau ditebang pohonnya.
Jadi sebelum tahun 2006, sebelum Adi membentuk kelompok ini dan meminta ini dikelola ya sebagai kawasan hutan itu seperti apa?
Kawasan ini kondisinya dan juga peruntukannya dan siapa siapa yang istilahnya memanfaatkan.
Nah, di sini sebenarnya ada kearifan lokal di kampung ini yang berlaku di hutan ini.
Saya rasa di banyak tempat pun seperti itu sama.
Kemudian setelah kita lihat, kita coba identifikasi permasalahan di sekitar ini termasuk daerah hutan ancaman.
Ya, yang terancam ditambang granit, pohonnya ditebang dan pertambangan timah.
nah kemudian kita lihat di sini ada beberapa tempat yang berlaku di hutan ini
Bagaimana kearifan lokal ini bisa kita jaga secara terus-menerus.
Mulailah kita secara komunitas kami mulai jaga secara inten untuk patroli dan segala macam.
Nah, seperti di bawah kita ini ada lorong granit pada zaman dahulu menjadi tempat tinggal.
Namanya Kubok Peramun.
Jadi di sini pernah jadi tempat tinggal di masa penjajahan, di posisi sekarang ini menjadi tempat pengamatan.
Kapal musuh yang masuk ke Belitung melalui Laut Cina Selatan dan Natuna.
Jadi luar biasa memang sarat dengan sejarah ya.
Tapi bagaimana mensosialisasikan, mengedukasi itu cukup berhasil atau?
Alhamdulillah berhasil walaupun step by step kawan-kawan di sekitar kawasan hutan kita rekrut.
Kemudian kemarin mereka yang illegal logging kita rekrut juga menjadi anggota.
Ada beberapa yang masuk sampai sekarang.
Dan dengan manajemen keorganisasian.
Yang kita punya sekarang, alhamdulillah di per tahun ini mereka sudah ada gaji tetap bulanan dari sini.
Karena juga ada pemasukan. Dari jual wisata.
Nah, ini bagaimana jumlah istilahnya anggaran yang diperlukan dan digunakan untuk apa saja.
Dan apakah ini semua bisa di cover lah dengan pemasukan yang ada sekarang ini, Adi?
Untuk misalnya ini kan patroli untuk kawasan yang sangat luas.
Berarti kan butuh peralatan.
Butuh macam-macam kan.
Jadi kami bersyukur juga dari Kementerian LHK ini bantu kami 2 unit motor ATV untuk mobilitas kami patroli lebih mudah.
Nah, ke depan mungkin kami butuh drone untuk lebih efisien lagi.
Nah, Bukit Peramun ini tiga konsepnya kita yang kita menjadi acuan kami.
Di mana hutan untuk kehidupan, konservasi untuk masa depan, dan pariwisata untuk keberlanjutan.
Karena ada pola sustainable itu dia lebih, pohon itu lebih mahal dilihat daripada ditebang.
Ya memang harusnya demikian.
Jadi anak cucu bisa merasakan. Lama soalnya
Nah, bagaimana kami bisa efisiensi kalau jasa wisata itu kan dia di pelayanan.
Sehebat apa pun pelayanan tanpa ada efisiensi kita tetap rugi.
Jadi kami pola pengelolaan bagaimana mudah dan murah.
Salah satu jalan pendekatan.
Ada teknologi.
Nah, mulai kita pelajari banyak macam teknologi dari riset kami sebelum buka untuk umum itu per 3 bulan.
Saya istilahnya nongkrong di hotel, di pantai.
Saya bilang saya mahasiswa yang sedang penelitian.
Bagaimana tanggapan Anda tentang hutan?
Rata-rata negatif tentang hutan.
Bagaimana kita merubah mindset calon wisatawan tentang hutan dengan seram, binatang buas, dan segala macam.
Ternyata bukan hanya mindset kami, Pak, yang harus dirubah.
Mindset calon wisatawan harus kita rubah.
Nah, mulailah kita riset tentang teknologi-teknologi, berbagai macam teknologi.
Kayaknya yang paling dekat itu teknologi untuk pengenalan tanaman dan segala macam.
Sebenarnya teknologi di Bukit Peramun yang sederhana ini kalau orang lihat hanya sebatas teknologi saja itu salah.
Tapi dia semacam pesan bahwa keberadaan hutan sama penting dengan fungsinya.
Nah, dengan tak kenal maka tak sayang, Pak.
Ini saya lihat ini banyak sekali pesan-pesan ya kalau kita datang sini ya.
Jadi ini mungkin juga karena kita zaman teknologi ya.
Semua itu serba digital, tapi setelah ada ya dan dibuka tahun 2017 sampai sekarang jumlah pengunjung ke sini meningkat dan kira-kira dari mana saja mereka?
Dan apakah mereka mengapresiasi yang dilakukan oleh teman-teman di sini?
Eee.
Kenapa ini? Karena pemasarannya lebih ya karena lewat online atau sehingga masuk ke ranah mancanegara atau memang mereka jauh lebih tertarik?
Kita di awal memang lebih banyak berhubungan dengan orang-orang di luar gitu untuk lebih, sebenarnya waktu itu untuk riset lah.
Untuk sama-sama berbagi pengalaman.
Nah, kelama-kelamaan lebih banyak mereka lebih suka alam seperti ini, gitu.
Mereka masuk jam 7 pagi bisa keluar jam 8, 9 malam.
Jadi ada jalur khusus yang kita buat semacam untuk lintas alam dan segala macam. Mereka lebih suka di situ daripada di puncak bukit ini sebenarnya.
jadi apa apa saja aktivitas yang bisa dilakukan di sini

Kita itu biasanya untuk khusus yang luar negeri, peminat yang lumayan banyak itu.

Menemukan 12 titik yang luar biasa di hutan ini.
Jadi bisa tracking.
jadi bisa tracking gitu
Trekking itu lebih kurang di jalur hijau itu 3 jam.
Kilo. Tapi yang merahnya ada yang 5 kilo.
Nah, tapi kebanyakan mereka suka dengan lingkungan alam yang

Intinya kita berharap bukan.
Kita melakukan ini bukan untuk dicap hebat.
Bukan untuk melakukan sesuatu demi masa depan.
Tapi kita mau menunjukkan ke Tuhan bahwa kita sungguh-sungguh, kita serius.
Kalau yang lokal atau mungkin yang tidak bisa menghabiskan seharian di sini.
Apa apa saja kegiatannya, keunikannya.
Dan mungkin kalau sekarang kan yang perlu itu titik spot selfie. Gitu.
Saya lihat ini, tapi jangan kebanyakan, ini bisa merusak loh justru.
Kalau saya lihat terlalu banyak pelang pelang dan.
Jadi kami program ke depan, kami sebenarnya latah wisata itu.
Nggak paham sebenarnya apa itu wisata, Pak.
Nah, ternyata setelah kita memahami.
Oh, wisata itu rumit juga.
Jadi pola pengelolaan Bukit Peramun itu.
Ada spot foto selfie kita lihat tempat lain.
Walatah kita buat, ternyata biaya operasional tinggi karena itu.
Nah, nanti kita ada aplikasi dia.
Yang akan kita buat itu.
Jadi nggak harus naik ke bukitnya, tapi bisa.
Ya, kayak di bukit ini dia ada jembatan yang nyebrang ke sana.
Padahal itu virtual jembatannya.
Itu bisa foto dengan mini zoo virtual yang sedang kita proses.
Buat ada pengenalan hewan dan segala macam secara virtual.
Tidak ada harus ada yang kita semen atau kita tanamkan penunjuk arah.
Jadi targetnya juga sebenarnya buat anak-anak muda.
Anak muda yang semua serba teknologi harusnya tertarik datang sini.
Sejak tahun 2017 jumlah pengunjung meningkat, Adi?
Relatif, mungkin di sini butuh sinergi banyak pihak. Ya.
Kita terima kasih juga kepada pemerintah kabupaten.
Belitung, Dinas Pariwisata, Pak Bupati, Wakil Bupati yang sudah support kita juga.
Selama ini bagaimana khususnya dengan Pemda ya?
Saya lihat kalau dengan KLHK cukup baik ya.
Bantuan, fasilitas diberikan.
Tapi bagaimana biasanya kan dengan Pemda itu bisa, apakah dukungannya selama ini seperti yang diharapkan?
Apa ya, lebih kepada peningkatan kapasitas itu yang lebih penting.
Agar otak kita juga punya tentang wisata itu seperti apa.
Nah, kita banyak dilatih juga dengan mereka.
Ada pola kerjasama program dan event istilahnya dengan Pemda sehingga Bukit Pramo ini lebih dikenal.
Cuman yang lebih mungkin yang lebih dibutuhkan itu adalah semacam regulasi misalnya.
Regulasi untuk yang mencakup apa apa saja?
Nah, misalnya ada semacam perda atau apa pun namanya yang mewajibkan tour operator membawa pengunjungnya ke

Karena kalau nggak seperti itu kayaknya kita nggak akan mampu bersaing.
Iya, karena apalagi Indonesia ini banyak sekali ya, ini saingan sebagai destinasi wisata.
Tadi kita bicara belum dijawab itu mengenai anggaran sebelumnya.
Berapa yang harus dikeluarkan oleh Kocek Anda sendiri dan teman-teman Adi di awal-awalnya?
Karena saya lihat ini proyek karena Anda sendiri ya mencintai kawasan ini.
Dan setelah ini biaya operasional kira-kira berapa?
Kita nggak pernah hitung berapa, karena kalau kita hitung nanti ada pamrih.
Ya, tapi istilahnya penting lah supaya nggak tekor juga.
Tapi kira-kira yang penting di rumah dapur bisa ada apa, bisa hidup juga kita di rumah.
Jadi kita bagi sampai sekarang pun masih multi profesi juga sebenarnya.
Ada yang sopir truk, ada yang kerja dia jadi nelayan.
Ada yang berkebun di sayur segala macam.
Tapi intinya kita berharap bukan kita melakukan ini bukan untuk dicap hebat.
Bukan untuk melakukan sesuatu demi masa depan.
Tapi kita mau menunjukkan ke Tuhan bahwa kita sungguh-sungguh, kita serius.
Kita sungguh-sungguh, Tuhan lebih sungguh-sungguh, itu prinsipnya.
Iya, tapi yang penting juga ya selain hutannya tidak dirugikan.
Masyarakatnya juga memiliki pendapat.
Ekonomi ini kan merupakan ya salah satu dari tujuan ya kemitraan itu sendiri, Pak.
Heru, selama ini bagaimana kira-kira tadi kan ada yang masih bisa ditingkatkan lah ini.
Apakah bisa dibantu mungkin juga dengan regulasi dari pemerintah daerah yang bisa sesuai yang diinginkan?
Supaya nanti juga jumlah tamunya juga bisa lebih banyak karena.
Kalau membuat ini ya tidak ada yang datang juga sayang kan.
Iya, benar sekali Mbak Desi.
Seperti tadi saya sampaikan kan dengan Mbak Desi, Mas Adi.
Pelatihan studi banding bagaimana mengelola wisata itu.
Yang baik itu perlu dipahami ini.
Bukan wisata artifisial yang mungkin selfie dibuat, tapi yang eco.
Itu butuh dan.
Kami melalui Balai PSKL bisa mengajak nanti Mas Adi ke suatu tempat yang pengelolaannya baik.
Yang itu bisa direplikasi di sini bagaimana.
Tentu saja dengan kearifan lokal di sini, Mbak.
Yang non fisik itu tadi saya sampaikan gitu.
Yang kedua memang butuh sekali untuk membuat regulasi atau membuat mungkin gubernur atau bupati.
Kalau berwisata, wisata yang dikelola masyarakat lah.
Di Lampung ada hari Jumat itu hari minum kopi.
Mungkin regulasi itu yang perlu dibuat di sini juga.
Yang ketiga yang perlu juga, kita sudah memasukkan bukit ini, Arsel ini di aplikasi Gomodo.
Yang harapannya nanti para pelaku travel agent itu bisa ngambil di situ, bisa dikenalkan.
Sehingga Arsil itu lebih banyak dikenal.
Tentu saja memang.
Saya yang paling menarik Mas Adi tadi yang belum digarap, Mbak.
Tanaman herbal.
Nah, ini kan bisa kalau di misalnya ya diramu bisa menjadi komoditas.
Ya, nilai tambah. Ini tambah.
Bisa dikenalkan nanti setelah dari sini turun ada warung yang menyajikan tanaman.
Herbal yang mendapat manfaat.
Dulu kita nggak tahu Mbak Desi mengenai wedang uwuh di Jawa itu.
Bagaimana sekarang orang di hotel ada sajian wedang.
Nah, ini apa apa saja yang sudah dikelola atau dimanfaatkan ya ramu-ramuan ini yang khas ya di Belitung ini?
Kami baru coba dua jenis.
Ada upak apik biasanya dengan pasak bumi, Pak.
Jadi dalam bentuk ginger.
Itu ada ibu-ibu biasanya yang buat.
Tapi itu by order saja gitu.
Tapi kami lagi mencari pola nih, Pak.
Mungkin butuh ilmu juga.
Bagaimana sih pola pengambilan unsur-unsur yang ada di pohon atau akar itu biar dia tetap lestari, tetap ada.
Nah, ini juga salah satu yang menjadi daya tarik itu yang Tarsius itu.
Karena jarang ya tarsius ini juga binatang yang keluarnya pada jam-jam tertentu ya.
Sempat melihat dan di Manado juga ada di Tangkoko kalau tidak salah.
Nah, ini ada berapa kira-kira di sini?
Karena perlu dilindungi juga kan ya.
Jadi yang di sini ini kalau menurut ahli yang datang ke sini dia sudah endemik di tingkat subspesies, Pak.
Dia berbeda dengan yang di Tarsius tarsier, Tarsius spectrum, dengan Borneoensis, dengan Antuensis dia.
Di sini Cephalopagus bancanus saltator karena kepalanya lebih besar.
Nah, makanya kita mulai identifikasi karena dia simbol orang Belitung kalau sekarang.
Bahkan Let's Go Belitung pakai itu kan.
Nah, kita identifikasi itu sejak tahun-tahun kita ketemu tahun 2010 di sini.
Kita mulai lihat.
Nah, kemudian kita mulai coba-coba bagaimana sih ini dengan ya pengetahuan kampung lah istilahnya.
Nah, kita identifikasi 2 tahun.
Bagaimana perilakunya, lokasinya, kalau hujan seperti apa, kalau bulan terang seperti apa.
Nah, kemudian keberadaan dia ini di mana, apakah punya tempat tinggal khusus atau tidak, itu butuh waktu 2 tahun.
Bagaimana? Berapa orang yang dibutuhkan dan apa ancaman terbesar di sini kan hutan yang masih sampai saat ini masih cukup terancam kan keberadaannya. Apa yang menjadi ancaman terbesar? Oh, ya tetap manusia lah pasti yang pasti. Tetap penambang liar ya. Ya, bukan hanya itu juga mungkin ya ke depan tambang ini kita yakin mereka terus ataupun tidak pasti akan.
tadi di patroli ya ini bagaimana

apa yang menjadi ancaman terbesar

Kita buat orang bisa memakai simulasi pencarian tarsius dengan skybox. Nah, jadi dia real time, Pak. Jadi tanpa mengganggu tarsiusnya itu sendiri. Petugasnya ada di dalam, ada kamera-kamera yang terkoneksi.
ya bukan hanya itu juga mungkin ya
ke depan tambang ini kita yakin mereka terus ataupun tidak pasti akan berhenti dengan sendirinya

nah yang paling ancamannya itu mungkin di kayu

Untuk kan ada secara psikologis juga kalau harganya terlalu murah dianggap tidak berharga kan, jadi ada aspek itu mungkin masih bisa.

Habis bingung lagi apa tempat lain. Cari tempat lagi Dan itu belum tentu ke depan itu akan mendapatkan tempat yang lain. Tapi ini akan membuat ini semakin berkembang. Tadi saya bilang tadi mengenai herbal, bagaimana.
Tarsius tadi dengan teknologi Nilai-nilai tambahnya itu akan lebih banyak di sini. Yang nilai-nilai tambah. Namun seperti itu, masyarakat pengennya instan. Begitu itu saya dapat uang, begitu saya dapat uang. Ini kan enggak. Makanya perlu teman-teman seperti Adi yang bisa menularkan spirit tidak instan, tapi betul-betul kita manusia di planet ini memang tugas kita ya untuk.
jadi tidak sia sia dong selama ini yang dilakukan oleh adi bersama teman teman di komunitas

jadi yang bisa menjelaskan jenis pohon dan segala macam

Sumber-sumber pendapatan yang alternatif juga bisa terus menerus ya dikembangkan. Ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini dari puncak Bukit Peramun ya. Jarang-jarang kita.